Meski tidak mencantumkan harga,
Pulau Ayam yang merupakan salah satu pulau di Kabupaten Anambas, Kepulauan Riau,
Tertulis untuk dijual di situs resmi penjualan pulau secara online.
Private Island yang berkantor di Ontario, Kanada.
Pulau Ayam yang diketahui berada di Jemaja dengan jarak sekitar 48 km.
Dari ibu kota Tarempa, Kabupaten Anambas.
Memiliki pantai pasir yang putih dan terumbu karang yang indah.
Dengan luas sekitar 295 hektare.
Kasus penjualan pulau sudah dua kali terjadi di Provinsi Kepulauan Riau.
Sebelumnya, Pulau Ajab, salah satu pulau yang ada di Kabupaten Bintan.
Juga pernah ditawarkan di situs online Private Island seharga 44 miliar rupiah.
Pelaksana tugas Gubernur Kepulauan Riau Isdianto.
Kamis siang mengaku belum mengetahui informasi penjualan Pulau Ayam ini.
Ia baru akan menanyakan kepada Bupati Kabupaten Anambas.
Untuk mengetahui siapa yang melakukan penjualan pulau di
Dapat informasi itu. Nanti saya tanyakan. Begitu ya. Pak, kalau memang benar pulau itu dijual bagaimana? Ya, tentu kita akan lakukan sesuai ketentuan dan aturan yang berlaku sesuai undang-undang pasti, ya kan? Karena kan memang tidak dibolehkan kita nih warga negara menjual pulau yang ada di tempat kita kecuali ada persetujuan pusat dan melalui pertimbangan.
Sebelumnya sekitar sepekan yang lalu,
Kasus penjualan pulau juga terjadi di Sulawesi Barat.
Pulau Malamber yang berada di antara gugusan Pulau Bala-Balakang
Kecamatan Balabalakang, Kabupaten Mamuju.
Pulau yang memiliki panorama indah pasir putih.
Dan direncanakan akan dimanfaatkan sebagai lokasi konservasi penyu ini.
Dikabarkan telah dijual oleh salah seorang warga seharga 2 miliar rupiah.
Proses jual beli pulau tanpa sepengetahuan pemerintah ini pun
Kini dalam penyelidikan polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.